Kalian berdua.
Ya panggilan sayang kan gak harus budek dikit.
Ih, bisa aja tau Reva.
Ian tuh jelek banget ya.
Emang kamu jelek sih, Beb.
Cuma tetap aja cinta itu udah bikin gue buta dan tuli.
Gue tetap aja sayang.
Ya kan, Beb?
Nah gitu dong, Budi.
Le, jadi lu ke sini cuma bawa senyuman doang nih?
Kita harus hajar dia. Ayo. Ayo cepat.
Aku
tidak ada apa apa

Warrior dan Serigala masih punya masalah sama gue.
Abah, Abah, ini. Abah. Ayo sih, Neng? Kok Mondi nggak ada, Abah? Aduh, Neng takut dia kenapa-napa, Bah. Tungguin dulu tuh. Eh, si Kemot ke mana deh sih? Udah lah, Neng, antep lah.
Siapa tahu aja dia kenapa-napa.
Rasa Neng beda, Bah.
Putar balik yuk.
Sih Neng yang riweuh. Biarin, udah besar dia mah. Iya, Abah mending.
Gitu atuh.
iya mau begitu
Neng turun di sini aja.
Nyari sendiri aja.
Atuh naonan.
Nyamper si Mondi. Bah, Abah. Kemot. Aya naon euy? Si Kemot leungit. Hah? Tinggalin. Eh, si
Abah, bener apa kata?
tuh kan abang
beneran pakan seneng
Kau tidak bisa menang.
tuh kan abang
Si Abah mah malah dia yang bantuin atuh.
Atuh antep, Neng.
Tapi kan gak adil, Bang.
Mondi sendiri.
Biar si Om yang bantuin.
Tenang aja, Neng ya.
Kamu diam.
Saya teh kan nurut sama siapa? Gegel cerita.
Tega tuh.
Duduk malah nonton gitu.
Aku yang bantuin aja.
Neng, sini Abah.
kamu gak apa apa
Ya kalabur.
Mondi.
Oh, gak apa-apa, gak apa-apa. Hei, Kemot. Bagus pisan kamu, ya. Tuh.
Itu kenapa Abah nggak pernah.
Setujuin kamu pacaran jeung.
Tah, eta. Bray. Tapi hade euy, mana gelut euy.
Saya ngelakuin ini terpaksa.
Karena mereka dari tadi ada di belakang saya.
Saya udah mau nyualip Abah tapi.
Gak enak, karena pasti Abah mikir saya trek-trekan sama mereka.
Jadinya saya mendingan berhenti aja.
Ah, nggak peduli.
Abah nggak aman.
Rasanya kalau Neng deket-deket sama kamu.
Kemot. Iya, Abah.
Abah jangan gitu atuh, Bah.
Mondi kan gak salah.
Ya, Bah. Yang namanya

Itu tidak apa-apa.
Sekarang kalau diserang kita diam saja, memangnya samsak kita teh euy.
Abah ingat nggak pertama ke Jakarta kita juga berantem. Ya.
kita juga berantem
Banget.
Kita mah nolongin batur, men.
Ya sarua, Bah.
Ini juga bela diri.
Bagaimana Abah mah?
Iya, si Abah mah.
Sekarang gini, kalau misalkan Abah diserang.
Pasti ngelawan kan? Ah, benar sih, Neng.
Ya atulah kemot.
Hai Kylie Bibip.
Kok kamu bisa di sini sih?
Itu juga habis perjuangan berat kita ya.
Lo gak tau sih.
Nih, lo juga tahu sih kan.
Meli tuh ngelarang banget Meli ke sini.
Itu juga cuma gara-gara.
Dia gak mau milih ketemuan sama lo.
Nih, lo semua harus tahu ya.
Demi jengukin lu doang tuh, Boy.
Gue kabur dari rumah.
Jatuh kaki gue luka tadi.
Tapi sekarang udah sembuh.
Gak apa-apa lah dikit.
Terus dikejar-kejar nyokap.
kalian mau lihat fotonya gak
Sampai segitunya lo mau jengukin gue.
Gue salut banget sama perjuangan sama kesetiakawanan lu.
Meli gak harus segitu juga perjuangannya.
Ini kan cuma gara-gara mamanya.
Takut banget Meli ketemuan sama Ian.
Kok nyokap lu sampai segitunya ya?
Padahal kan brother gue ini nih gak jelek jelek banget.
Berarti gue jelek dong. Wah.
Lo apa-apaan sih?
Masa gue baru datang aja udah dipanggil kayak gitu.
Loh, Budi kan nama panggilan sayang kalian berdua.
Ya panggilan sayang kan gak harus budek dikit.
Bisa yang lain gitu.
Ih, bisa aja tau Reva.
Kayak gue aja ini.
Nih, nyokap gue pada udah bilang nih.
Ian tuh jelek banget ya.
Emang kamu jelek.
Sih, Beb.
Cuma tetap aja cinta itu udah bikin gue buta dan tuli.
Gue tetap aja sayang, ya kan baby? Iya sih.
ya kan bebi
Gitu dong, Budi.
Gue tuh seneng banget kalau lo kirim senyuman lo yang manis itu.
Le, jadi lu ke sini cuma bawa senyuman doang nih?

wah udah lama banget nih gue gak makan permen dari lo
Lu sih ke sini cuma bawa senyuman doang.
Gue gak kebagian.
Bawa permen karet juga gue gak kebagian.
Harusnya tuh lu bawa kue atau buah-buahan kayak gitu. Biar gue bisa cicip-cicip dikit.
Kamu ini jangan malu-maluin aku dong.
Udah duit gak ada, tampang gak ada.
Jangan bikin malu juga.
Aku kan cuma bercanda.
Udah deh, kamu sini dulu.
Itu merupakan.
Kecil kok. Dia harus di.
Nanaonan sih Neng?
Taruh, taruh, taruh. Udah.
Udah.
Kamu bukan muhrim.
Ngapain megang-megang dia?
Tapi kan Mondi lagi luka.
Ya Mondi lagi luka.
Terserah kamu itu nggak boleh.
Apalagi pegang-pegang muka gitu.
Mendingan bantuin Abah beres-beres.
Mondi mah gak usah bantuin.
Apa-apa sih ini?

Ray.
aku mau bantu bantu

Sudah nggak biasa ya.
Kamu ngasih perhatian khusus buat aku.
Jadi kabita pengen bobogohan.
Malu sama umur, bro.
Sama ucapan gombal para penggombal.
Karena yang biasa menggombal itu.
Suka mengharapkan balik timbal.
Timbal balik, Bah.
pleset kaca sempurna